Platform raksasa yang sampai besok belum kunjung mendaftar. Bergabung bersama saya malam ini ada Enda Nasution, pengamat media sosial. Mas Enda, halo, selamat malam. Halo, selamat malam Mbak Puspa. Hai Mas Enda, melihat ada ancaman pemblokiran massal nih terhadap sejumlah aplikasi populer di Indonesia. Ada WhatsApp yang belum ternyata sampai sekarang prosesnya belum diketahui, kemudian Google.com yang tadi menjadi salah satu atau nomor satu terbesar penggunanya di Indonesia, nyatanya juga belum mendaftar. Anda melihatnya ini akan seperti apa? Apakah memang ini bukan jadi hal yang penting, yang urgent buat perusahaan-perusahaan teknologi raksasa ini?
Mungkin yang pertama mungkin kita perlu ini ya, apa namanya? Kita perlu catat dan kita perlu garis bawahi adalah tentu peran pemerintah di sini untuk memudahkan kehidupan sehari-hari masyarakatnya.
Gitu. Terutama kalau kita hidup di kota besar sekarang yang nggak bisa lepas dari perangkat digital.
Dari layanan digital, tentunya kita pengen hidup kita jadi lebih mudah ya.
Layanan ini berpengaruh banyak bukan hanya saja pada kita sehari-hari.
Tapi juga pada bisnis, pada UMKM, pada pergerakan ekonomi.
Kita bicara soal digital ekonomi, ini kan semua bergerak dari layanan-layanan digital itu.
Kita bergerak dari satu titik ke titik lain, Google Maps misalnya.
Kita perlu upload file, kita perlu kerja.
Itu semua prinsip pertamanya.
Jadi saya sih ngelihat bahwa pemerintah juga nggak akan lalai untuk kemudian malah mempersulit kehidupan kita sehari-hari.
Apalagi banyak di antara kita yang mungkin hidupnya sudah cukup sulit gitu.
Jadi saya sih tentu sangat banyak berharap kebijakan pemerintah ini justru positif.
Bukannya malah mempersulit kehidupan kita gitu.
Tapi sebetulnya seberapa penting pendaftaran PSE ini untuk pengawasan dan pengamanan?
Data kemudian penggunaan layanan internet tersebut di Indonesia?
Ya, yang pertama gini, saya apresiasi ya dan bahwa peraturan menteri ini adalah mandat juga dari peraturan pemerintah 2019 sebenarnya.
Bahwa kemudian pemerintah dan negara harus hadir bahkan di digital space juga gitu, di dunia digital.
Sehingga ketika ada komplain, ketika ada permasalahan, ketika ada isu ya.
Apakah itu data, apakah sekarang kan kita banyak juga dengar pencurian uang bahkan.
Ada pencurian data, banyak permasalahan yang muncul ya, tantangan-tantangan baru yang muncul.
Nah, negara harus hadir di situ, pemerintah harus hadir.
Dan ini adalah salah satu program yang menurut saya positif untuk kemudian pemerintah bisa punya data minimal para penyedia layanannya.
Mendaftarkan diri gitu.
Tapi, nah ada tapinya. Tapi tentu tadi yang pertama tentu.
Jangan kemudian malah mempersulit kehidupan kita sebagai warga negara gitu ya.
Dicarilah jalannya, pasti ada jalan tengahnya.
Yang kedua, menurut saya pendaftaran ini akan lebih banyak berguna untuk penyedia layanan baru.
Misalnya saya punya startup, saya bisa mendaftarkan Kominfo.
Dan saya bilang bahwa sudah terdaftar loh di Kominfo.
Tapi untuk penyedia-penyedia layanan yang namanya sudah kita kenal, sangat familiar.
Kita sudah gunakan sehari-hari, tentu harusnya tidak disamaratakan gitu ya.
Tidak harus sama treatmentnya gitu.
Karena kan kita juga sudah menggunakannya sehari-hari dan kita sudah jauh lebih percaya pada mereka gitu.
Tapi untuk yang baru, saya rasa ini akan jadi sesuatu yang positif.
Tapi untuk yang kayak tadi ya, ada Google, ada Facebook, Twitter, dan lain sebagainya.
Diajak dialog kan, teman-teman di Kominfo juga sama teman-teman di perusahaan-perusahaan itu juga saling kenal gitu.
Bisa dipanggil, bisa diajak untuk kemudian melakukan pendaftaran dengan baik gitu.
Tanpa harus kita tadi ya kembali jangan menyulitkan kita sebagai konsumen gitu.
Sebagai warga negara yang membutuhkan layanan-layanan.
Karena secara legalitas juga masyarakat diajak untuk membaca langsung begitu ya.
Dari tadi perusahaan besar, perusahaan-perusahaan raksasa yang memang sudah biasa kita gunakan.
Tapi kalau melihat tadi.
Ada beberapa perusahaan yang juga ternyata belum sampai hari ini.
Hamin satu gitu ya, belum daftar ke Kominfo untuk daftar sebagai PSE.
Nantinya akan ada pemblokiran walaupun sebelum itu mungkin ada penghentian sementara atau membayar denda.
Nah, kalau menurut Mas Enda, pemerintah memang berani memblokir perusahaan-perusahaan.
Yang memang sudah memberikan layanan begitu besar kepada masyarakat Indonesia di internet?
Yang pertama gini.
Pemblokiran itu juga tidak serta-merta tiba-tiba putus gitu kan.
Yang saya kenal Pak Samuel, Pak Semi juga bukan fans orang yang suka ngeblokir-blokir layanan.
Dan termasuk website juga. Gitu.
Jadi ini sebagai sebuah perangkat.
Tentunya bisa di apa sebagai tools ya, bisa di follow up dengan tindakan-tindakan lain lah.
Oke lah yang besar-besar itu sudah punya badan hukum di Indonesia gitu ya. Sudah.
Sudah hadir di Indonesia.
Dan sebenarnya ada masyarakat, ada warga negara Indonesia juga yang bekerja di situ.
Tapi kan penyedia layanan ini tuh banyak banget ya.
Dan tidak semua punya representatif di Indonesia dan kita gunakan sehari-hari.
Misalnya gimana dengan Microsoft gitu.
Microsoft Office itu bukan sistem elektronik apa?
Kan juga sekarang tersedia secara online ya.
Terus Amazon misalnya.
Gimana kalau kita belanja di Amazon? Apakah tiba-tiba akan diblokir?
Agak problematik memang untuk melakukan.
Pendaftaran bagi layanan-layanan yang sudah kita gunakan sehari-hari.
Bagaimana dengan Zoom misalnya?
Bagaimana dengan video konferensi yang lain?
Ada sekian banyak.
Belum juga misalnya website-website media ya.
Itu juga penyedia sistem elektronik gitu.
Apakah melakukan pendaftaran atau tidak gitu kan.
Semua website media juga harusnya melakukan pendaftaran kalau dalam definisi.
Penyedia layanan sistem elektronik yang sudah.
Yang ada di peraturan kementerian sekarang gitu.
Satu hal adalah.
Perusahaan atau layanan yang memang ada di Indonesia.
Terus bagaimana dengan layanan-layanan lain yang
Mereka kita gunakan sehari-hari.
Tapi tidak ada di Indonesia.
Apakah tiba-tiba akan diblokir?
Kan kayaknya enggak juga.
Ini mungkin langkah pertama ya.
Saya rasa akan ada banyak iterasi ke depan.
Maksudnya baik, tentu pemerintah perlu hadir.
Negara perlu hadir untuk memberikan jaminan.
Dan melindungi masyarakatnya.
Tapi justru jangan menyusahkan.
Itu aja mungkin yang perlu saya kira.
itu yang harus saya jelaskan
Melihat blokir PSE yang kemarin sempat ramai.
Sampai sekarang ramai di media sosial.
Ada respon dari warganet.
Ada yang buat kiamat internet.
Bahkan countdown-nya ada website itu ya.
Melihat terminologi kiamat internet di Indonesia?
Di mata Enda Nasution seperti apa?
Nah, satu sisi saya.
Saya coba untuk kritis juga kepada teman-teman yang aktif di dunia maya ya.
Kayaknya apakah itu ketakutan terhadap.
Intervensi pemerintah terhadap pelayanan.
Misalnya intimidasi terhadap kebebasan berekspresi.
Lalu kemudian data kita yang diambil semena-mena.
Misalnya, atau penutupan layanan yang bisa dilakukan semena-mena.
Itu juga tidak akan semudah itu.
Bahkan untuk kiamat ini juga kan bukan istilah baru ya.
Sempat waktu itu juga beberapa tahun yang lalu sempat muncul gitu.
Seolah-olah akan kiamat.
Jadi di satu sisi yuk kita sama-sama apa ya, bisa berdialog lah.
Santai lah gitu ya.
Nggak usah terlalu kencang gitu ya untuk memprotesnya.
Karena ini juga program yang baik menurut saya.
Bisa dibicarakan gitu.
Tapi kemudian juga tidak perlu ditolak mati-matian gitu ya.
Karena memang ini sesuatu yang positif juga.
Tapi memang eksekusinya.
Apa namanya, proses pendaftarannya itu sendiri.
Saya baca tuh formulir pendaftarannya nggak mudah juga.
Kayak Google misalnya gitu ya.
Itu apakah harus didaftar satu-satu misalnya gitu?
Dan kemudian di dalam form pendaftarannya itu sendiri.
Ada pertanyaan di mana data dan servernya.
Misalnya itu kan untuk perusahaan yang sudah begitu kompleks ya.
Dari sisi teknologi IT-nya.
Nggak gampang untuk kemudian bisa memberikan informasi itu.
Bukannya nggak mau ya.
Tapi mungkin siapa yang berhak memberikan informasi itu?
Twitter misalnya gitu.
Saya nggak yakin.
Kantor Twitter di Indonesia nggak ada kemampuan teknis.
Untuk kemudian bisa menjawab IP address-nya berapa.
Twitter, servernya ada di mana.
Nah, sekarang sudah terdesentralisasi juga.
Dan nggak ada yang tahu secara pasti gitu.
Kedua apa bukan kedua belah pihak ya.
Pemerintah sendiri mungkin saya rasa punya kebijakan-kebijakan.
Tidak perlu terlalu saklek.
Tapi juga masyarakat tidak perlu ketakutan juga bahwa.
Tiba-tiba akan ada kiamat gitu.
Literasi digital di Indonesia untuk masyarakatnya memang belum merata begitu ya.
Sampai ada protes keras seperti ini.
Dan ini jadi PR besar lagi untuk Kominfo.
Bukan hanya ngurusin soal PSE.
Tapi lebih ke arah literasi digital untuk masyarakat Indonesia.
Mas Enda, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami malam ini di CNN Indonesia Connected.
Thank you, salam sehat juga.